Ya, makanya tante juga kaget. Dia keep pushing me.
Terus maksa tante, menelpon seperti itu.
Ya untungnya pada waktu itu ya tante ini sih perasaannya waktu itu mixed feeling.
Campur aduk, tante bahagia, Al sudah kembali.
Di satu sisi tante juga kepikiran sama kamu.
Dan rahasia yang tante belum ungkapkan.
Dan Sienna keep pushing me juga.
Dalam situasi mama kamu seperti ini.
Maksudnya pada waktu itu tante, that time.
Kamu bisa maafkan tante dengan segala situasi dan kondisinya pada waktu itu.
Tante berharap juga ya kamu.
Tahu sebuah kebenaran.
Tapi kamu harus pikirkan terlebih dahulu.
Kenapa penyebabnya, kenapa sampai Sienna melakukan ini itu, ya.
Lo ngapain masih di sini?
Kan gue bilang gue tuh mau nemuin orang Maharatu dulu.
Lo gak usah khawatir ya, karena gue pasti dapetin kontraknya.
Lu mau ke Maharatu, harusnya lu ngajak gua dong.
Nantinya juga klien perlu update.
Dari gua.
Udah gak usah, kali ini gue yang handle sendiri.
Gak bisa, Sena. Ini semua udah banyak yang dirugikan.
Mereka juga udah melapor polisi, semuanya gara-gara lu.
Harusnya lo tuh bantuin gue, yang lindungin gue.
Bukannya malah ngedesek gue kayak gini dong.
Makanya kalau lu mabok elegan dikit dong.
Jangan-jangan ini benar kata orang kalau lu rusak rumah tangga orang.
Satu lagi, Sena.
Di manajemen gua nggak ada talent kayak lo.
Lo sama cowok yang di klub malam itu.
Masih waras lah gue.
Itu udah cukup merusak karir lo, Sena.
Kalau terus-terusan mojokin gue kayak gini, mendingan sekarang lo pergi.
Lo nggak usah ngusir gue dari sini.
nanti gue akan bikin pernyataan bahwa lo udah gak dibawa ke rumah
Udah nggak di bawah manajemen gua.
Dan gue juga nggak mau ditagih-tagih penaltinya.
Biar penalti tagih langsung ke lu.
Bentar dulu.
Kok lo lepas tangan gitu aja sih?
Kalau lo ngeluarin gue, berarti gue harus hadapin semuanya sendirian dong.
Fer, itu gak adil buat gue.
Kalau lo nggak bisa ikutin aturan manajemen gua akan lepas tangan soal itu.
Kamu lagi sibuk nggak?
Kalau nggak sibuk, aku pengen ngajakin kamu makan bareng sih di apartemen aku.
Ini pasti caranya Sal untuk minta maaf sama aku.
Ya udah aku siap-siap dulu ya.
Oke, oke, aku tunggu ya.
Sal, tapi kamu tenang dulu ya.
Seperti yang Tante bilang tadi, kamu harus tahu dulu latar belakang kenapa dia sampai melakukan ini.
Ya pasti, Tante.
Makanya aku pengen ketemu sama dia.
Aku pengen ngobrol sama dia.
Cuma sebenarnya Sienna itu selama di Jakarta aku emang udah ngerasain kalau dia tuh beda banget, Tante.
Terus makin ke sini, makin ke sini, ada beberapa ya kejadian-kejadian lah.
Tapi aku tetap coba untuk positive thinking.
Dia sempat bikin salah, aku maafin.
Cuma aku nggak habis pikir aja kenapa dia sama.
Sampai berani sejauh ini sampai pakai ngancam tante segala.
Ya, makanya tante juga kaget.
Dia keep pushing me.
Terus mangsa tante.
Menelpon seperti itu ya, untungnya pada waktu itu.
Ya, tante ini sih perasaannya waktu itu mixed feeling.
Campur aduk, tante bahagia, Al sudah kembali.

di satu sisi tante juga kepikiran
Tante juga.
Kepikiran sama kamu.
Dan rahasia yang tante belum ungkapkan.
Dan Sienna keep pushing me juga yang kalau nggak terus terang, terus dia ngancam-ngancam ini itu.
Untungnya tante cerita sama Andin.
Dan Andin meminta tante untuk berterus terang sama kamu secepatnya.
Ini kejadiannya kapan?
Ya makanya tante jadi yang antara bahagia, terus bingung.
Pokoknya soal mama, tante udah gak usah pikirin lagi.
Kita nggak usah bahas lagi, Tante.
Kita berdua sama-sama kehilangan mama.
Tapi mama sekarang kan aku yakin udah tenang di sana.
Amin ya Allah.
Sekarang kita fokus ke ya Al dan problem Sienna ini pastinya.
Makanya aku ingat waktu ke rumah Bogor, memang Sienna tuh nggak ada perilaku yang aneh.
Tapi dia sempet bawa diary dan itu punya mama yang memang aku cari sebelumnya.
Aku cukup shock itu ada sama dia.
Dia ngasih lihat.
Bagian tengah diary yang disobek.
Dan dia melihat tante merobek dari itu.
Pada waktu itu tante juga bukan bermaksud apa pun.
Gak maksud jahat atau mau apa.
Cuman tante kayak panic.
Panik gak mau apa ya, kamu tahu tanpa dengar langsung dari tante.
Daripada kamu berandai-andai terus mempunyai pikiran yang enggak-enggak.
Jadi tante tuh panik.
Sampai pada akhirnya ya nanti deh tante akan berterus terang sama kamu.
Itu sih, so I'm sorry again.
Aku kecewa banget sih sama Sienna.
Ini sesuatu yang besar sih.
Dan aku gak nyangka orang yang paling deket sama aku.
Dan Sienna tahu loh.
Seberapa aku sayang sama tante.
Aku udah nganggap tante seperti ibu kandung aku sendiri.
Dia tahu aku selalu cerita, aku selalu ngomong.
Tapi dia masih tega ngelakuin ini.
Ini akan jadi bahan pertimbangan aku lagi sih untuk.
Untuk melihat masa depan aku sama Sienna.

aku mau ngeliat masa depan aku lagi
Mas.
Kenapa harus ditutup pintunya?
Harusnya tuh kamu keluar.
Bilang kalau aku tuh sebenarnya tuh gak terganggu sama kamu, Andin.
Aku mau selalu ada di samping kamu.
bukan ditutup pintunya mas
Gitu.
Ditutup pintunya.
Mbak Andin tiba-tiba merayap kenapa?
Mas Al gak kenapa-kenapa kan?
Beneran, Mbak Andin?
Baik-baik aja semua, aku juga baik-baik aja.
kayak kaya saat mbak anna dikejar di luar

kayaknya dia yang gwekas pertama kali
Selamat pagi.
Pagi.
Papa mau kan antarin aku sekolah?
Mau kan, Pa?
Reina ini persis sekali mamanya.
Kalau udah ada maunya dia tuh suka maksa.
Persis kayak Andin.
Tapi saya nggak pernah keberatan dengan paksaan mereka sebenarnya.
Karena mereka membuat hati saya terasa penuh dengan kasih sayang.
Pa, kok papa diem?
Aku tahu, aku harus izin sama mama ya.
Sebentar ya, Pak.
Ini saya yang mikirnya agak lama.
Atau mereka memang suka spontan dan berpikir.